Selamat malam, hari ini jadi episode tidak biasa.
Karena beberapa jam lagi kita akan menyaksikan perempat final Piala Asia U23.
Antara Timnas dan Korea Selatan.
Kami hadirkan sejumlah narasumber yang akan membahas.
Seberapa besar peluang skuad Garuda Muda?
Sebagai bagian dari sejarah perjalanan sepak bola Indonesia.
Saya perkenalkan dari paling ujung.
Ia adalah Bung Tommy Welly, pengamat sepak bola.
Dan juga Firzi A. Idris, wartawan olahraga Kompas.com.
Dan sang legenda Peri Sandria.
Mantan pemain timnas sepak bola.
Dengan mencetak 34 gol.
Yeay. Selamat malam, Mbak Rosi.
Lalu ada Bung Christian Gonzalez.
Mantan pemain timnas sepak bola.
Kali menjadi top skor tahun 2005 hingga pertengahan 2000.
Last but not least, Bung Roni Pangemanan, pengamat sepak bola.
Selamat malam, Bapak-bapak. Selamat malam.
Besok pagi banyak yang terlambat ke kantor.
Kalau masuknya jam 8 pagi teng.
Karena nanti malam pasti pada begadang.
Nanti malam dini hari semua akan menonton.
Saya mau masuk ke Bung Towel dulu.
Bung Noel, Anda dianggap sebagai Anda.
Kalau saya ringkas, Anda tuh dianggap sebagai sedikit banyak oleh publik yang tercermin dalam sosial media.
Karena sering sinis lah pada timnas.
Apakah kesempatan kali ini setelah Indonesia masuk ke perempat final?
Delapan besar, Anda ingin mengkoreksi pernyataan-pernyataan Anda selama ini?
Jawaban singkatnya terlalu dangkal sih itu.
Saya pernah melayani sepak bola kok di federasi.
Makanya terlalu dangkal kalau dianggap seperti itu.
Bahwa saya memposisikan melihatnya mungkin whole ya.
Sebuah gambaran besar gitu loh.
Baik dari sudut federasinya, dari sudut timnasnya, dari sudut pelatihnya gitu loh.
Itu dengan performance timnas.
Sampai saat ini apakah menurut Anda layak dapat pujian?
Supaya kita punya gambaran yang clear.
Supaya ini bukan soal tentang STY saja.
Bahwa dia ada kontribusinya jelas.
Tetapi sepak bola di balik perjalanan timnas.
Seperti ini tuh ada pekerjaan lain.
Saya ingin menanya soal performa keseluruhan.
Tadi Bung Towel sudah mengatakan layak dapat pujian tapi secukupnya saja.
Kalau Bung Peri gimana?
Saya rasa saya sesuai dengan Bung Toel ya.
Kalau ini pun juga kita menyanjung mereka ini berlebihan.
Nanti takutnya kalau orang Melayu kita ini besar kepala gitu.
Lupakan ke depannya itu bagaimana.
Meskipun ini sudah jadi bagian sejarah ya.
Saya tidak menduga kalau tim kita ini masuk ke 8 besar ini sejarah ya.
Setahu saya kalau udah dipuji ini besar kepala.
Pujian itu adalah makian buat saya.
Hari ini main bagus, bisa main jelek, habis kita.
Apa pandangan Anda melihat performa timnas kita?
Keren banget atau juga sama seperti Bung Peri, Bung Towel?
Tapi kita juga harus kasih apresiasi.
Kita lihat lawan Australia, mereka bagus.
Jadi menurut Anda bagus, layak dapat pujian dan bagus sekali. Bagus.
Saya pikir mungkin saya agak sedikit berbeda. Ya.
Kalau bicara di turnamen ini saja.
Karena mereka ya memang tidak terduga sama sekali.
Ketika kita datang, kita sebagai tim underdog.
Tidak ada yang bisa mengatakan bahwa kita akan lolos.
Tetapi kan di grup itu kita harus bisa melewati Jordania, Australia, Qatar.
Juga tidak ada siapa pun yang bisa menjagokan Indonesia lawan Australia.
Dan kita bisa unggul dalam ball position itu luar biasa.
Tidak ada yang menduga juga kita bisa menang dengan 4 gol.
Kalau melihat mereka bermain 0-0 dengan Australia.
Dan mereka juga sulit bagi Qatar bisa menang.
Hanya dengan permainan yang kurang begitu oke ya.
Jadi kalau bicara ini saya bilang luar biasa tim ini.
Untuk bisa lolos ke 8 besar udah bagus.
Karena kita masuk aja ke 16 besar kan sudah sejarah sebenarnya.
Sejak 2013 turnamen ini dilakukan.
Karena udah haus sekali dengan Indonesia berlaga di pertandingan seperti ini.
Anda sebagai wartawan Kompas.com melihat gimana?
Dari apa yang dikatakan Bung Ropan dan juga senior-senior di sini.
Bahwa memang timnas ini kan datang ke situasi Piala Asia U23 ini.
Ya, mereka datang sebagai debutan.
Mereka datang dengan menghadapi Australia.
Yang belum pernah kalah di fase grup Piala Asia.
Untuk dua turnamen terakhir.
Mereka datang dengan zero experience di level ini.
Mereka datang dengan kekuatan yang basic ini adalah pemain timnas senior.
Ernando Ari, Pratama Arhan, Rizky Ridho.
Kalau digabung mereka punya 100 penampilan di timnas senior.
Tapi mereka punya so much experience.
Makanya mereka bisa melewati that challenge of kita.
Ketika menghadapi Australia.
Ernando kita perlu 6 save dari dia.
Dan kemudian 6 save lawan Yordania.
Terus kemudian four saves ketika melawan Australia.
Jadi sebenarnya di sini kita melihat pemain yang
Piala Asia ini kan susah-susah gampang ya Mbak Rosi ya.
Karena Thailand 3 kali ikut turnamen ini.
Sebelum ini 3 kali mereka gagal keluar dari fase grup.
Vietnam dalam turnamen debutnya di Piala Asia U23.
Jadi kita datang bukan hanya kita bisa menang dua kali di fase grup.
Jadi Anda nggak sama seperti Bung Towel ya?
Malam pujian itu istimewa ya.
Kan biasanya nih wartawan kan mengulas sesuatu.
Dalam hal ini Anda melihat laga timnas?
Ya, secara objektif pasti saya sama sama Bung Toel dalam beberapa hal.
Kayak kaitannya emang ini adalah perkembangan yang datang lewat akselerasi.
Akselerasinya antara lain dengan beberapa pemain yang datang dari diaspora kita.
Tapi secara pengembangan liga kan kita juga harus ada introspeksi lagi ya.
Kenapa Liga Indonesia itu masih peringkat 28 di Asia?
Kenapa level kita tuh masih sama kayak Republik Kirgiz.
Dan di bawahnya sedang sedikit.
Jadi pemain Liga 1 nggak kualitas gitu.
Kalau secara liga, secara kualitas.
Kita harus diakui liga kita di Asia masih level segitu.
Di timnas, apakah tidak berkontribusi?
Nah, yang jadi poin kan sebetulnya adalah.
Atmosfer sepak bola kita yang terbelah sejak.
Taeyong datang. Pro STY.
Nah, itulah yang sebetulnya menjadi kritik poin saya.
Itu adalah hal yang nggak sehat buat sepak bola.
Ya sebetulnya sadar tidak sadar.
Tahun lalu menjelang kualifikasi Piala Dunia.
Bulannya sekitar Agustus atau September.
Kelemahan pemain lokal kita adalah soal takut kalah sebelum bertanding.
Nah, itu ditutupi oleh naturalisasi.
Jadi ini sadar tidak sadar membuat sebuah pembedaan.
Ketika proses terjadinya gol yang dia mau Witan.
Di sini Coach Shin memberikan dia kepercayaan diri.
Saya ketika setelah mengoper face dalam fase kedua serangan.
Nah, di sini Coach Shin memberikan dia kepercayaan diri.
Karena ini kan menjadi catatan yang selalu.
Untuk memaksimalkan juga potensi lokal.
Kompetisi kita belum ideal.
Makanya kenapa pujian itu harus proporsional.
Kenapa pernyataan pelatih Shin Tae-yong?
Betul-betul seperti pengkhianatan.
Karena ada situasi lah 2020.
Supporter bola? Jawabannya usai jeda, kami kembali saat lagi. Silakan saya dengar permintaan maaf yang Baru Morinaga Morigrow. Kasih makan anak.